Hari ini 23 Juli diperingati sebagai Hari Anak Nasional, berbicara mengenai anak-anak.
Anak gagal mendapatkan diversi atau pengalihan penyelesaian perkara anak.
Dari proses peradilan pidana dalam kasus kerusuhan 21-22 Mei lalu.
Setelah pengajuan diversi pada tingkat kepolisian dan kejaksaan resmi ditolak.
Nasib generasi muda Indonesia ini akan ditentukan oleh ketukan palu hakim.
Melalui gelaran sidang perkara di pengadilan.
Sebuah ironi yang tentunya menjadi catatan kritis bagi kita semua.
Memperingati Hari Anak Nasional pada tahun ini.
Tim CNN Indonesia merangkum laporan selengkapnya untuk Anda.
Aksi demo yang berakhir ricuh pada 21-22 Mei yang lalu.
Menyeret ratusan anak di bawah umur.
Tiga orang anak tewas ditembak, 74 ditangkap,
Dua di antaranya dititipkan di rumah aman untuk kemudian direhabilitasi.
Sisanya telah dikembalikan ke orang tua mereka masing-masing.
3 bulan berlalu, 19 anak tercatat masih harus melalui proses hukum.
Atas dugaan keterkaitan dengan kerusuhan Mei lalu.
CNN Indonesia berkesempatan untuk bertemu langsung dengan beberapa di antara mereka.
Ikut-ikut doang.
Kalau begini juga di rumah aja.
Orang nggak tahu masalah apaan. Kira pas dibawa ke sini.
Tahu itu masalah politik.
Kan politik apaan lu nggak tahu.
Nyari-nyari jalan.
Susah nyari jalannya, bingung.
Akhirnya ada santri lempar aqua botol ke polisi, ke Brimob.
Akhirnya itu Brimob langsung nangkep yang lain.
Udah ditangkep, dibawa ke ambulan.
Di ambulan dimasukin ke mobil.
Gitu.
Masukin situ langsung ke Polda. Mundur, mundur, teratur, jangan ada belakangnya.
Saya berangkat lagi ke pesantren.
Terus sudah nyampe di pesantren, teman-teman tanya.
Ikut gak yuk? Kamu ikut aja katanya.
Aksi damai ini gak bakal apa-apa.
Pokoknya saya tolak ah, nggak mau ah, males.
Ayolah ikutlah katanya.
Terus saya mau.
Terus habis itu kan Isya tuh.
Nah, di dekat Bawaslu tuh ramai kayak lagi tawuran gitu.
Pergi lagi ke situ.
Nah, di situ kepencar sama teman-teman.
Saya kan disuruh megangin tas sama teman.
Saya diam aja di gedung kan.
Di situ banyak gas air mata tuh.
Saya gak kuat.
Gak tahu tuh gedungnya.
Yang dekat situ.
Yang dekat pertigaan.
Nah, saya diam situ.
Eh, tidak lama kemudian ditangkap polisi.
Ya dia langsung.
Kayak bahasanya kasar gitu.
Terus saya ke Masjid An-Nur.
Nah, pas di situ kan rame tuh bakar ban.
Itu di dalamnya itu ada.
Jadi kan saya megang batu.
Saya kena tembakin dia.
Kenapa kamu nimpuk?
Gak apa-apa sih.
Deket rame doang.
Tembak peluru karet.
Kemudian apa yang terjadi?
Ya, keluar darah ini lemes.
Langsung dibawa ke klinik.
Sama orang situ yang bawa motor.
Kan ada juga yang bantu.
Kemudian.
Klinik tuh.
kemudian saya di klinik tuh
Dijahit kan.
Jahit nih.
Saya nunggu.
Ada tuh.
Orang ini.
Kena tembak juga di sini.
Saya memiliki juga.
Nah, dulu pas aku.
Saya begini. Udah dibawa.
Dipukulin dulu.
Brimob. Baru.

Polres Jakarta Barat. Dalmas diam, tidak ada yang maju sendiri, nunggu perintah semuanya. Nunggu perintah semuanya.
Penanganannya tentunya yang pertama kita menangani sesuai dengan ketentuan hukum yang berlaku.
Dan pasal-pasal yang mereka langgar.
Ya. Ini sudah kita tangani, sekarang sebagian sudah ada yang P21 diserahkan kepada jaksa penuntut umum.
Sebagian juga masih ada yang dalam proses penyidikan kita.
Kita akan melakukan penyidikan ini secara profesional tentunya.
Ada disampaikan bahwa di kepolisian itu kan ada macam-macam unitnya ya.
Apabila penanganan itu langsung dilaksanakan oleh unit PPA,
Mereka sudah lebih ramah anak dan sudah paham tentang sistem peradilan pidana pada anak.
Cara mereka memperlakukannya juga beda.
Tapi kalau ini masuk ke reskrim, tentu perlakuannya seperti pada residivis.
Jadi memang kita mendorong untuk anak itu ada protokol khusus.
Termasuk di dalamnya juga penanganan oleh unit PPA, bukan oleh unit yang lain.
Sebagian besar kena pukulan benda tumpul.
Jadi kalau yang untuk luka tembak memang tidak semuanya kena, hanya beberapa saja.
Kemudian kalau yang sundutan rokok itu memang hanya satu yang saya temukan.
Kalau pukulan benda tumpul memang hampir semuanya.
Posisinya mulai dari kepala.
Punggung, perut, dada. Di sini sudah dijelaskan oleh kalian alasan.
Oke, stop, waktunya habis.
punggung perut dada
Skincare kosmetik.
Contoh tiga.